Putra bungsu Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep resmi menjadi kader Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Resminya Kaesang menjadi kader PSI secara simbolis dilakukan di kediaman Kaesang di Kelurahan Sumber Banjarsari, Kota Solo.
Kaesang menerima kartu tanda anggota atau KTA PSI yang diserahkan DPP PSI.
Saat penyerahan hadir petinggi PSI, di antaranya Ketua Dewan Pembina PSI Jeffrey Giovanni.
Wakil Ketua Dewan Pembina PSI Grace Natalie, Sekwan Pembina Raja Juli, Ketua Umum PSI Giring Ganesha, dan Sekjen PSI Isyana Bagus Oka.
ketua dewan pembina psi giring ganesha ketua umum psi giring ganesha dan sekjen psi giring ganesha